Pemerintah Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan menggelar kejuaraan motocross bertajuk Motocross Muara Enim Championship 2019.
Kejuaraan yang berlangsung di sirkuit motocross PTBA Tanjung Enim ini adalah rangkaian kegiatan Hari Ulang Tahun Kabupaten Muara Enim ke-77.
Sebanyak 190 pembalap yang datang dari berbagai daerah di wilayah Sumatera bagian selatan terjun di ajang balap motocross yang digelar pemerintah daerah Kabupaten Muara Enim. Oke. Selalu lewat. Selo double Dari
Selain crosser lokal Provinsi Sumatera Selatan, ada juga crosser-crosser dari Provinsi Lampung, Jambi, dan Bangka Belitung.
Bertempat di sirkuit PTBA Tanjung Enim, kejuaraan dibuka secara resmi oleh Sekretaris Daerah Muara Enim, Hasanuddin.
Menurut Hasanuddin,
Salah satu tujuan kejuaraan ini untuk menyalurkan hobi dan bakat anak-anak muda Muara Enim. Hobi bagi anak-anak sekalian, anak-anak kita yang hobi bermotor, agar hobi ini disalurkan pada tempat yang benar. Muara Enim adalah penyelenggara kejuaraan motocross yang dilaksanakan tiap tahun kerjasama dengan PT Penjelasan Persero Tbk terbuka, dan insya Allah ini akan menjadikan agenda motocross yang akan dilaksanakan tiap tahun dan semakin tahun akan dilaksanakan semakin besar. Usai opening ceremony, Hasanuddin melakukan pengibaran bendera start perdana, menandai dimulai.
Kejuaraan motocross ini. Ada 8 kelas yang diperlombakan, antara lain bebek modifikasi open 2 tak dan 4 tak, bebek modifikasi Sumsel 2 tak dan 4 tak, dan bebek standar khusus Muara Enim Prabumulih Pali 2 tak dan 4 tak. Meski berstatus kejuaraan daerah, namun aksi-aksi crosser di atas lintasan berdebu itu menyuguhkan tontonan seru dan menarik untuk warga Kabupaten Muara Enim yang memenuhi pinggiran lintasan.
Kejuaraan berlangsung kondusif dan lancar hingga para crosser menyentuh garis finish.
Crosser-crosser dari luar Sumatera Selatan, yakni Bangka, Lampung, dan Jambi tampil mendominasi.
Crosser asal Lampung Wicak Sambera yang membela di Sub Racing Team.
Akhirnya menyabet juara umum setelah memenangi tiga kelas berbeda.
Selain mendapat piala dan uang pembinaan, Wicak juga berhasil membawa pulang hadiah utama.
Satu unit sepeda motor.
Hari ini alhamdulillah saya menghasilkan juara yang sangat luar biasa dan saya mendapatkan juara.
Umum Sepeda Motor Revo. Indonesia. Di event Tanjung Enim ini di ke depannya lebih meriah.
Kejuaraan motocross yang masuk agenda Festival Colorful Muara Enim 2019 baru pertama kali digelar.
Setelah sukses di ajang perdana ini, pemerintah Kabupaten Muara Enim.
Berencana akan menjadikan ajang ini sebagai agenda tahunan.
Tak hanya kejuaraan sebagai
Tingkat lokal atau daerah untuk ke depannya akan ditingkatkan hingga ke level kejuaraan nasional.
Beni Apriyadi, Tanjung Enim, Sumatera Selatan.